Subdit Umum Ditreskrimum Polda Metro Jaya meringkus dua kelompok berbeda yang mengaku sebagai aparat penegak hukum untuk memeras korbannya.
Kelompok pertama mengaku sebagai penyidik KPK dan kelompok kedua mengaku sebagai Kasat Reskrim Polres Aceh.
Demi mengelabui korban, penyidik KPK gadungan ini membuat sprindik palsu.
Kelompok pertama yang mengaku sebagai penyidik KPK beranggotakan 4 orang.
Modus kelompok ini mengincar kontraktor yang berkaitan dengan Gubernur Jambi, Zumi Zola, yang kini menjadi tersangka kasus korupsi di KPK.
Pelaku menakut-nakuti korban dengan menunjukkan sprindik palsu.
Para pelaku memeras korban sampai dengan 10 miliar rupiah dengan menjanjikan tidak akan menaikkan status korban menjadi tersangka.
Kelompok penyidik KPK gadungan ditangkap polisi di Hotel Mercure, Jakarta Barat.
Sementara kelompok kedua terdiri dari dua orang yang mengaku sebagai Kasat Reskrim Polres Aceh.
Para tersangka mengincar perusahaan perkebunan kelapa sawit yang memiliki sengketa dengan warga.
Kedua pelaku menakut-nakuti dan meminta uang sebesar 10 juta rupiah kepada korban.
Kedua tersangka diringkus polisi di apartemen Kalibata City, Jakarta Selatan. Direktorat Reskrim Umum Polda Metro Jaya baru saja melakukan pengungkapan perkara penipuan dan
kedua pelaku menakut takuti dan meminta uang sebesar sepuluh juta rupiah kepada korban
Mereka juga pernah melakukan tindakan mengaku-ngaku sebagai aparat penegak hukum lainnya, baik sebagai jaksa, hakim maupun petugas di Mahkamah Agung.